Sejumlah penumpang berhamburan keluar badan bus yang terguling di ruas tol Jagorawi.
Kilometer 42 Baranang Siang, Kota Bogor, Jawa Barat pada Rabu siang.
Selain syok, sebagian penumpang terluka dan pingsan hingga dievakuasi oleh petugas Dinkes.
Bus sekolah pengangkut rombongan pasien COVID-19 ini mengalami kecelakaan tunggal.
Saat menuju tempat isolasi di kawasan Lido.
Bus yang mengarah tol Ciawi tersebut mendadak oleng saat akan masuk ke gerbang tol Baranang Siang.
Hingga terguling dan terseret sejauh puluhan meter.
Petugas kepolisian dan Dishub yang datang ke lokasi langsung melakukan olah TKP.
Setelah mengevakuasi seluruh korban ke rumah sakit terdekat.
Diduga kecelakaan disebabkan pengemudi lalai serta dalam kondisi mengantuk.
Hasil dari olah TKP kami, memang kejadian tersebut diperkirakan karena kelalaian daripada supir.
Nah, saat ini supir sedang melakukan pemeriksaan di Satlantas Polresta Bogor.
Tujuh penumpang yang mengalami luka ringan dan berat kini mendapat perawatan medis di RSUD Kota Bogor.
Dua penumpang lainnya langsung dievakuasi ke kawasan Lido.
Menunggu hasil dari dalam IGD itu katanya mau di ronsen dulu hasilnya.
Kalau yang satu dari, kan ada empat yang dari wilayah saya itu, yang satu patah tulang.
Untuk mengantisipasi kecelakaan.
Polisi akan menyediakan pengawalan khusus dalam proses evakuasi pasien COVID-19. Muhammad Juanda, Bogor.